Pemerintah Indonesia mengadakan pertemuan bilateral dengan perwakilan negara Sri Lanka.
Dan dalam pertemuan ini akan dibahas kerjasama dua negara di bidang perekonomian.
Pertemuan dua kepala negara ini berlangsung Rabu pagi di Istana Merdeka, Jakarta.
Presiden Joko Widodo mengagendakan penetrasi pasar ekspor.
Dengan Perdana Menteri Sri Lanka Ranil Wickremesinghe.
Salah satunya adalah BUMN PT Industri Kereta Api atau INKA.
Akan mengikuti lelang untuk menjual gerbong kereta ke Sri Lanka.
Selanjutnya, Indonesia berhasil menjual 150 gerbong kereta ke Bangladesh.
Melalui pertemuan bilateral ini, Presiden Jokowi berharap lelang akan kembali sukses dengan Sri Lanka.
Ini kita ikut lelang lagi di Sri Lanka, ikut lelang lagi.
Dan saya tadi minta agar Perdana Menteri Ranil memberikan perhatian.
Pada produk Indonesia yang namanya kereta api tadi.
Udah itu aja.
Dan kita harapkan kita menang di tendernya itu.
Dan kita bisa kirim lagi ke Sri Lanka.
Ke Bangladesh sudah, kemudian ke Sri Lanka.